Presiden Joko Widodo menerima panitia seleksi calon pimpinan KPK di Istana Merdeka Senin sore.
Pansel menyerahkan 10 nama dari hasil tahapan seleksi.
Presiden Joko Widodo mengatakan akan mendengarkan masukan dari masyarakat mengenai nama-nama yang diserahkan pansel KPK.
Dan tidak tergesa-gesa dalam proses seleksi.
Setelah Pansel Capim KPK menyerahkan 10 nama kepada Presiden.
Selanjutnya, Presiden menyerahkan 10 nama itu untuk dilakukan uji kelayakan dan kepatutan di DPR.
DPR kemudian memilih 5 orang yang selanjutnya ditetapkan sebagai pimpinan KPK periode 2019.
2023. Eranya era keterbukaan, jadi saya juga minta agar masukan-masukan baik dari masyarakat, dari tokoh-tokoh yang telah memberi masukan juga itu bisa dijadikan catatan-catatan dalam.
Rangka mengkoreksi apa yang telah dikerjakan oleh pansel, dan kita harapkan, saya kira kita kan juga tidak harus tergesa-gesa.
Koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati di Istana Negara. Nesya,
Siapa saja 10 nama yang
Kemudian diajukan oleh panitia seleksi Capim KPK hari ini.
Dan sebenarnya seserius apa Presiden Jokowi akan melakukan assessment terhadap nama-nama ini?
Mengecek latar belakang mereka satu persatu.
Bahwasannya Putri 10 nama tadi sudah diumumkan oleh Ketua Pansel KPK tadi di Istana Negara.
Bahwasanya 10 nama tersebut telah memenuhi beberapa unsur.
Misalnya adalah unsur dari advokat, lalu ada akademisi atau masyarakat.
Lalu kemudian juga ada pejabat negara.
Dan juga pejabat negara, bisa juga dari pihak kepolisian.
Dari 10 nama tersebut, menurut Ketua Pansel KPK yakni Yenti Garnasih telah diterima oleh Presiden Joko Widodo.
Tetapi yang menarik Putri adalah ketika pada saat tadi Presiden Joko Widodo menerima dari tim pansel KPK.
Di awal sesi, Presiden Joko Widodo mengatakan bahwasannya bisa saja mendengar masukan dari berbagai tokoh masyarakat.
Karena ini saat ini ada keterbukaan.
Lalu kemudian bisa mengkoreksi apa yang dilakukan oleh.
Tim Pansel KPK.
Ini memang menjadi multitafsir.
Apakah ketika memang sudah diterima oleh Presiden Joko Widodo,
Presiden Joko Widodo kemudian mengevaluasi ataupun mendengar kritikan ataupun masukan dari berbagai macam pihak.
Lalu kemudian nama-nama tersebut akhirnya dikembalikan lagi kepada tim pansel KPK.
Karena kita ketahui bahwasannya Presiden Joko Widodo ataupun Presiden tidak bisa, tidak memiliki kewenangan untuk mencoret nama-nama yang telah diajukan oleh dari tim pansel.
Yang bisa dilakukan adalah kalau memang dari 10 nama tersebut.
Dari hasil masukan lalu kemudian sebuah nama tersebut ada suatu kritikan ataupun permasalahan.
Lalu kemudian Presiden Joko Widodo bisa mengembalikan kepada pansel KPK.
Tetapi hal ini dibantah oleh tim pansel KPK.
Yenti Garnasih mengatakan bahwasannya Presiden Joko Widodo menerima nama-nama yang telah diserahkan oleh tim pansel KPK.
Dan tim pansus KPK merupakan kepanjangan tangan dari Presiden.
Nah, nama-nama tersebut 10 nama tadi sudah diumumkan juga Putri bahwasannya dari proses ini.
Melalui pertimbangan banyak.
Aspek ketika pada saat penyerahan nama-nama tersebut.
Yenti mengatakan bahwasannya sudah nama-nama tersebut dari berbagai macam latar belakang, lalu kemudian juga ada catatan-catatan yang telah diberikan.
Nah, kita akan melihat apakah nanti Presiden Joko Widodo akan kemudian mengembalikan nama tersebut atau tidak.
Karena yang pasti menurut Kepala Staf Presiden Moeldoko bahwasannya Presiden Joko Widodo tidak bisa mengintervensi nama-nama yang telah disaring oleh KPK.
Tetapi tadi ketika di awal sesi, Presiden Joko Widodo mengatakan bahwasannya
Tentu mengapresiasi bagaimana kerja dari tim pansel KPK, tetapi tadi mengatakan bahwasannya bisa saja mengkoreksi apa yang dilakukan tim pansel KPK.
Nah, mekanismenya seperti itu.
Lalu kemudian nanti dari nama-nama tersebut Presiden akan menyerahkan 10 nama tersebut kepada DPR.
Lalu kemudian DPR akan melakukan uji kelayakan dan kepatutan.
Ini sebenarnya Putri sama seperti pada saat Presiden Joko Widodo ketika pada saat pansel kemarin.
Kemudian akhirnya nanti bola ada di mana?
Apakah bola tersebut
Akan berada di istana, di presiden, atau bahkan nanti presiden yang justru memberikan bola tersebut, proses ini kepada DPR ketika pada saat uji kelayakan dan juga kepatuhan.
Setelah Presiden menyerahkan 10 nama kepada DPR, lalu nanti akan mengerucutkan menjadi 5 nama kalau nanti uji kelayakan dan kepatutan akan dilakukan.
Tapi memang Presiden mengatakan bahwasannya untuk tidak tergesa-gesa dalam mencari nama-nama ataupun pimpinan KPK untuk periode 2019.
Baik, Nesya, bagaimanapun juga kemudian banyak yang mengatakan bahwa saringan terakhir sebenarnya adalah di tangan Presiden Joko Widodo.
Karena ketika sudah masuk ke DPR itu adalah terjadi proses politik yang dalam tanda kutip rimba dan tidak bisa dilacak.
Jadi apakah Presiden Jokowi memberikan jaminan bahwa ia akan melakukan penyaringan yang sangat ketat termasuk mencari informasi yang sahih dan seluas-luasnya?
Ya, Putri, bahwasannya kalau secara kita bicara mengenai mekanisme, bahwasannya Presiden mempunyai kepanjangan tangan yakni melalui tim pansel KPK ketika pada saat proses saringan.
Lah nama-nama ini tersebut ataupun tim pansel KPK, Jokowi bahwasannya ketika pada saat menyaring nama-nama sosok-sosok yang menjadi tim pansel KPK, Jokowi maupun Istana mengatakan bahwasannya merupakan dari berbagai macam latar belakang.
untuk itu dari proses presiden ketika membentuk tim kansel kpk dinilai bahwa itu adalah tim yang berpengaruh

Bahwasannya ini menjadi delegasi ataupun perwakilan dari istana. Apakah nanti Presiden Joko Widodo akan menjamin nama-nama tersebut sesuai dengan harapan masyarakat ataupun misalnya banyak kritikan memang Putri saat ini ketika pada saat proses saat ini terjadi, tetapi Presiden memang mengatakan bahwasannya ataupun Moeldoko mengatakan bahwasannya Presiden tidak bisa mengintervensi kerja dari tim pansel KPK karena nama-nama tersebut merupakan hasil saringan ataupun seleksi dari
Berbagai macam pertimbangan aspek, tetapi kita tetap masih ada celahnya, Putri. Kalau saja nanti Presiden Joko Widodo bisa membaca ataupun bisa menganalisis berbagai macam masukan yang ada saat ini, baik dari pegawai KPK sendiri ataupun dari adanya petisi-petisi ataupun masukan lainnya dari berbagai masyarakat, kalau saja Presiden mau ataupun bisa mendengarkan hal itu, masih ada celah ketika nantinya nama-nama tersebut yang telah diterima oleh Presiden Joko Widodo untuk dievaluasi lalu akan dikembalikan.
Untuk kemudian dibicarakan lebih lanjut.
Baik, Nesya, terima kasih.
Dari kompleks istana.